Presiden Joko Widodo bertemu dengan Presiden Bank Dunia Jim Yong Kim.
Tidak hanya terkait isu-isu ekonomi, namun keduanya juga berkomitmen mengurangi gizi buruk.
Usai menerima kedatangan Presiden Bank Dunia di Istana Bogor Rabu pagi.
Jokowi mengajak Presiden Bank Dunia Jim Yong Kim berkunjung ke Desa Tangkil.
Kabupaten Bogor untuk melihat aktivitas pelayanan kesehatan di Posyandu.
Sebelumnya keduanya menyinggung isu terkait teknologi dan sektor swasta.
Dalam sambutannya, Jokowi menjelaskan alasannya mengajak Bank Dunia dalam kunjungannya kali ini. Kenapa Presiden Bank Dunia kita ajak? Karena mereka memiliki pengalaman-pengalaman yang banyak, yang panjang di negara-negara lain yang kita harapkan nanti ini bisa kita diskusikan bersama Bank Dunia.
Tadi kami sudah berbicara mengenai penggunaan teknologi, kemudian melibatkan sektor swasta, kemudian melibatkan ormas-ormas Islam.
Yang dengan cara itu kita harapkan pengurangan stunting ini bisa lebih cepat lagi.